Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan, Menko PMK Muhadjir Effendy menyebut
Program bansos pemerintah sering dikait-kaitkan dengan pemilu.
Muhadjir memastikan pemberian bansos yang dilakukan oleh pemerintah tidak terkait dengan pemilu 2024.
Kami memahami apabila tugas dan fungsi kami untuk mengkoordinasikan.
Mensinkronkan dan mengendalikan pelaksanaan program di lapangan.
Kemudian dikait kaitkan dengan pesta demokrasi beberapa waktu yang lalu.
Namun perlu kami tegaskan bahwa pelaksanaan program program tersebut di atas.
Sudah direncanakan sejak awal untuk mencegah terjadinya kenaikan angka kemiskinan.
Dan sekaligus untuk menurunkannya.
Serta menghapus kemiskinan ekstrim sebagaimana yang telah kami paparkan di atas.
Mahkamah Konstitusi memanggil empat menteri, salah satunya Menko PMK Muhadjir Effendy.
Saja yang disampaikan Muhadjir Effendy untuk menjawab tudingan bansos dimanfaatkan untuk kemenangan Prabowo Gibran.
Kita tanyakan langsung kepada Menko PMK, Bapak Muhadjir Effendy.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Pak Menko.
Karena ini ada 4 menterinya Pak Jokowi yang memberikan keterangan.
Apa yang disampaikan Pak Presiden sebelum Bapak dan Ibu berangkat ke ruang sidang?
Kan undangannya sangat mendadak ya itu, dan saya ketemu.
Saya dengan Bu Sri Mulyani terutama ketemu dengan beliau hanya sekilas pada waktu pelepasan bantuan ke Palestina dan Sudan.
Yang sebelumnya saya juga mestinya juga berangkat untuk mengawal bantuannya ke Palestina, saya mestinya berangkat.
Tapi karena ternyata ada panggilan dari MK, maka kemudian saya urungkan.
Jadi tidak ada pembicaraan khusus.
Dan beliau juga sudah tahu kalau kita dipanggil, jadi nggak ada apa-apa.
Pokoknya kita apa yang penting kan kita menyampaikan apa adanya, itu yang jadi pesan beliau.
Oke, menyampaikan apa adanya kalau kata pesan Pak Presiden Jokowi.
Tadi di sidang, apakah keterangan Pak Muhadjir, Pak Menko Perekonomian,
Juga dengan Bu Sri Mulyani dan Bu Risma sudah clear, sudah yakin clear untuk menjelaskan soal bansos.
Ini selalu jadi pintu masuk bagi para pemohon untuk menunjukkan ada dugaan kecurangan di pemilu 2024.
Jadi dari sisi penganggaran, Pak Airlangga dan Bu Sri Mulyani sudah memaparkan sangat detail angka-angkanya.
Kemudian saya mengisi dari sisi deskripsi tentang bagaimana bansos itu dikoordinasikan dan bagaimana.
Kemudian Bu Risma yang memang menteri secara teknis bertanggung jawab dan mengelola anggaran bansos.
Juga sudah menyampaikan secara detail.
Dan dari semua paparan itu, saya rasa tidak ada tanda-tanda bahwa memang ada kaitan langsung.
Ada kesengajaan dalam distribusi dan mengalokasikan bansos itu dengan pemilu kemarin.
Terutama pemilihan legislatif dan pilpres.
Nah, yang menarik soal ini Pak Muhadjir, saya teringat.
Kalau tadi Hakim MK mengingatkan agar Pak Muhajir tidak berpendapat.
Kalau saya justru minta pendapatnya Pak Menko PMK.
Kenapa bisa keluar statement bahwa it doesn't make sense kalau pembagian bansos di sejumlah titik?
Itu berpengaruh, diduga berpengaruh terhadap elektabilitas Prabowo Gibran.
Saya kira semua yang disampaikan kan juga opini ya oleh para.
Untuk wakil-wakil dari yang mereka melakukan gugatan itu.
Saya juga mencoba untuk menyisipkan bagian dari opini saya.
Untuk meyakinkan bahwa sebetulnya berbagai macam paparan data dan argumen yang saya sampaikan itu.
Kepada kesimpulannya adalah itu tidak sangat signifikan.
Sangat tidak signifikan kalau itu kemudian dikaitkan dengan perolehan atau hasil Pilpres kemarin.
Yang menurut Pak Muhajir itu tidak signifikan.
Sementara kalau dari para pemohon di sidang-sidang sebelumnya bilang bahwa bansos ini membagikan kepada masyarakat.
Itu secara tidak langsung memberikan apa ya, seperti kampanye terselubung begitu Pak Muhadjir.
Pembagian bansos itu kan sudah ada regulasinya, sudah ada aturannya.
Jauh hari sebelum ada pemilihan presiden, ya regulasinya seperti itu.
Menteri Keuangan dan juga sudah saya tegaskan.
Namanya DIPA, Daftar Pilihan Proyek, itu sudah diserahkan oleh Presiden kepada Menteri dan kepala-kepala daerah itu pada bulan November.
Sehingga pada bulan Desember kita sudah melakukan merancang namanya desain teknokratiknya.
Kemudian Januari memang kick off.
Dan itulah yang dilakukan Presiden ketika turun pada awal-awal bulan Januari, Februari itu adalah untuk melakukan pemeriksaan.
Langsung turun lapangan untuk melakukan pemantauan.
Apakah yang sudah ditandatangani, disepakati di atas meja itu kemudian di lapangan juga sudah berjalan seperti sedia kala.
Kan selama ini ada tradisi sebelumnya, itu anggaran itu dihabiskan pada akhir-akhir tahun kan gitu.
Kemudian dipakai untuk rapat-rapat, hotel semua penuh.
Dan itu sebetulnya memang kemudian targetnya terpenuhi, anggarannya bisa.
Dan itulah yang selalu menjadi perhatian Presiden.
Karena itu Presiden selalu menekankan sejak awal tahun harus sudah mulai bergulir program-program dari dana APBN itu.
Karena APBN ini menjadi, walaupun jumlahnya tidak besar, tetapi menjadi unsur vital sebagai pemicu pertumbuhan ekonomi dan gerakan pelayanan sosial.
Sehingga ada kesinambungan antara tahun sebelumnya dengan tahun berikutnya tanpa ada putus.
Dan presiden biasanya kalau di lapangan, di samping mengecek sampai seberapa itu terdeliver, tersampaikan kepada sasaran.
Biasanya beliau juga meminta feedback, umpan balik dari mereka penerima, ditanyakan dengan banyak hal.
Kemudian kalau menemukan masukan dari para penerima ini, kemudian ya meminta menteri untuk melakukan pembenahan-pembenahan.
Beliau menjadi Mendikbud membagi KIP kan.
Sehingga saya relatif hafal dan paham pola kepemimpinan beliau itu.
Netralitas di pemilu ini juga kan disampaikan Pak Menko tadi saat sidang.
Bapak menyinggung soal netralitas.
Pak Muhajir menyebut bahwa tidak ada pihak yang 100% netral termasuk pejabat publik.
Kita dengarkan dulu ya Pak Muhadjir pernyataan Bapak di sidang tadi.
Kenapa eksternalitas negatif itu selalu terjadi?
Itu pasti punya preferensi.
Pasti punya pilihan dan punya kecenderungan.
Dan itu tidak harus melalui akal sehat.
Karena pengetahuan manusia itu ada dua.
Ada yang sifatnya a priori dan a posteriori.
Pengetahuan a priori tanpa diperoleh harus dengan melalui pengalaman.
Itu cukup dari naluri, insting.
Sehingga seseorang itu tidak mungkin tidak punya preferensi, tidak punya tendensi.
Karena itu kalau ada orang bilang bahwa netral 100% itu pasti bohong.
Nah, preferensi politik jelang pemilu ini dikalkulasi atau tidak, Pak Muhajir?
Ini mungkin menyambung juga tadi pertanyaan dari Hakim Saldi Isra yang sudah dijawab oleh Pak Airlangga Hartarto.
Yang tidak menyebut soal adanya arahan atau pesan dari Pak Jokowi soal adanya sensitivitas jelang pemilu.
Sebenarnya seperti apa sih Pak Muhadjir?
Karena kan bicara soal bansos, pembagiannya jelang pemilu.
Ini yang gaduh di publik.
Tadi kan sudah disampaikan oleh Pak Erlangga, oleh Bu Sri Mulyani, Bu Risma, itu tidak ada sama.
Sekali. Kita ya setiap rapat ya bicara sesuai dengan tupoksinya masing-masing, termasuk saya sebagai Menko PMK.
Sehingga tidak ada, dan itu sangat terbuka kan.
Di dalam rapat kabinet kan sangat terbuka dan menteri-menteri itu kan mewakili semua partai, mewakili tiga kontestan semua ini kan ada itu kan.
Jadi mohon dipahami, itu sangat tidak mungkin presiden melakukan itu gitu.
Jadi tidak ada secara arahan atau tadi itu.
Sudah didesain sejak awal itu setahu saya tidak ada.
Dan kenapa saya bilang setahu saya tidak ada?
Saya betul-betul melaksanakan apa yang sudah ditetapkan sejak awal.
Pada tahun-tahun sebelumnya ini kan kayak misalnya bantuan pangan, beras.
Itu kan kelanjutan saja tahun ini dibanding dengan tahun lalu.
Apalagi yang sudah reguler seperti PKH, seperti bantuan pangan.
Itu kan ya sejak awal kepemimpinan beliau sudah ada PKH itu.
Dan itu tidak mungkin kemudian dihentikan dulu gitu menunggu pemilu selesai.
Uang itu sudah reguler dan tidak mungkin kita menahan orang lapar.
Tunggu dulu, jangan ditahan laparnya dulu, ini masih ada pemilu.
Sehingga nanti ditunggu sampai pemilu, kan tidak mungkin.
Jadi secara regulasi itu tidak mungkin dilakukan.
Jadi saya tadi sudah saya tegaskan.
Kalau seandainya ada, itu tadi itu saya bilang, itu unavoided. Unavoided.
Dan itu bukan hanya mereka yang menang loh.
Ini jangan dilihat bahwa kebetulan yang unggul saja.
Yang tidak unggul memangnya juga tidak ada preferensi dan tendensi.
Cuman sebagai seorang pejabat publik, kita sudah punya parameter lah.
Mana yang harus di.
Dan mana yang boleh ditoleransi sesuai dengan tadi saya bilang.
Ada preferensi dan ada tendensi itu.
Ini memang akhirnya terbuka kepada masing-masing.
Tetapi saya yakin kita semua itu paham tentang itu.
Kalau saya mengikuti sejak awal pemerintahan Pak Jokowi.
Saya juga mengikuti betul Pak Muhadjir yang ada sejak awal pemerintahan Pak Jokowi.
Setiap pemilu tampaknya ini yang paling ramai, paling gaduh.
Arief tadi, apa yang menurut Pak Muhadjir ini jadi berbeda di pemilu kali ini?
Soal bansos yang sebenarnya digelontorkannya sejak awal pemerintahan Pak Jokowi.
Atau karena memang yang berkontestasi adalah anak Pak Jokowi?
Dan Pak Jokowi sebagai incumbent dan yang punya kuasa atas misalnya bansos.
Inikah yang menjadi membuat ini jadi lebih ramai dibandingkan pemilu-pemilu sebelumnya?
Saya tidak bisa memberi pendapat secara lebih jauh.
Fokus saya kan bahwa bansos ini betul-betul diadakan, didistribusikan, dan diterimakan.
Itu sesuai dengan regulasi yang sudah ada.
Tanpa ada kaitannya dengan situasi apa pun.
Kecuali tadi itu memang untuk memitigasi keadaan-keadaan yang sangat mendesak.
Kekeringan, kemudian musim yang berubah akibat El Nino.
Kemudian banyak tanaman padi yang puso.
Kemudian ada kebijakan-kebijakan itu.
Itu yang kita lakukan.
Itu dalam pemahaman, dalam diskusi, dalam arahan dan diskusi diskusi dalam rapat rapat.
Dikatakan oleh para pemohon 2023 ini tidak separah dampak 2023.
Apakah sudah terjawab dengan keterangan para menteri tadi, Pak Menko?
Itu kan di samping persepsi kan prediksi ya.
Boleh saja buat prediksi-prediksi begitu.
Tadi sudah saya sampaikan kepada ketua pimpinan MK kan.
Bahwa memang kita menggunakan standar tinggi dalam soal risiko.
Bermain-main dengan risiko rakyat gitu.
Karena kita ingin memberikan treatment semaksimal mungkin.
Bisa saja memang prediksi mereka benar.
Kalau seandainya terjadi apa yang kita prediksi yang benar,
Apa mereka yang bilang tidak, sebetulnya tidak?
Anu itu ya akan bertanggung jawab.
Jadi kita sekali lagi termasuk waktu menangani COVID.
Kita memang membuat standar yang paling tinggi untuk mengamankan risiko rakyat ini.
Dan ini jangan kemudian dibalik.
Ini buktinya kan aman-aman saja.
Justru karena kita melakukan treatment setelah diagnosis sosial kita.
Kita lakukan dan kemudian kita melakukan treatment dengan standar yang sangat tinggi.
Itulah kemudian selama ini kemudian keadaan kita menjadi baik-baik saja ini.
Saya tidak menyampaikan ukuran-ukuran parameter.
Tapi di depan ketua majelis hakim juga saya sampaikan.
Kita memang sesuai dengan arahan Presiden.
Kalau menyangkut nasib rakyat.
Waktu COVID-19 itu arahan Presiden.
Jangan memakai data DTKS.
Sekarang cari betul siapa yang kelaparan.
Pokoknya begitu ada laporan bahwa ada yang lapar,
Kendali ditangani oleh Kementerian Ekonomi.
Data siapa yang sebetulnya mesti berhak.
Kan COVID kita selesaikan dengan baik.
Dengan menetapkan standar penanganan risiko yang tinggi itu.
Pak Muhajir, mungkin ada yang menyaksikan perbincangan kita sekarang.
Tapi tidak menyimak sidang tadi secara rinci.
Sebenarnya dalam pembagian bantuan sosial.
Maupun bantuan pangan oleh Bapanas.
Data apa yang digunakan oleh pemerintah?
Dan itu memang real untuk kebutuhan masyarakat.
Dalam penangkapan Bapanas.
Itu menggunakan dana data P3KE.
Percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Ada Inpresnya nomor 4 tahun 2022.
Dalam rangka untuk mengejar target.
Agar kemiskinan ekstrim tahun 2024 itu nol.
Data yang sudah dikonfirmasi.
Dengan data-data yang lain ya.
Sehingga itu data itu relatif bisa.
Sumber data triangulasi kita adalah.
Tetapi kemudian DTKS itu dipadukan.
Dengan data Dukcapil yang ada di Kemendagri.
Itu bisa kita pinjam.
Jadi data P3KE itu.
Kenapa kemudian pada rapat kabinet terbatas
Dasar untuk distribusi.
Jadi cadangan pangan pemerintah.
Posisi data itu sudah tertriangulasi itu.
Bahwa ini tidak ada kaitannya dengan politis.
Yang mengawal program program pemerintah.
Dan kita yakin saja.
Tadi seperti yang kita sampaikan di MK.